Dalam sidang sengketa Pilpres, sejumlah pihak telah dihadirkan.
Dalam upaya pembuktian dalil dari pihak pemohon maupun termohon.
Termasuk kesaksian empat Menteri Jokowi mendapatkan perhatian publik.
April 2024, Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto.
Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati dan Menteri Sosial Tri Risma hari ini.
Memberikan keterangan di sidang sengketa hasil Pilpres 2024.
Menurut Ketua MK, Suhartoyo, para Menteri Jokowi dipanggil.
Karena Mahkamah Konstitusi menganggap kesaksian keempatnya penting.
Dalam sidang putusan sengketa Pilpres besok hanya akan melibatkan 8 hakim konstitusi.
Hakim Konstitusi Anwar Usman tidak terlibat dalam penanganan perkara.
Setelah dinyatakan melanggar etik.
Oleh Majelis Kehormatan MK.
Hakim konstitusi tersebut di antaranya Ketua MK Suhartoyo dan Wakil Ketua MK Saldi Isra.
Kemudian hakim konstitusi lainnya yaitu Arief Hidayat, Eni Nurbaningsih,
Daniel Yusmic Pancasaki Foekh, Guntur Hamzah, Ridwan Mansyur, dan Arsul Sani.
Sebelum membacakan putusan 8 hakim Mahkamah Konstitusi,
Menggelar rapat permusyawaratan hakim atau RPH dari 16 April sampai Minggu 21 April 2025.
Bila musyawarah tak menemui hasil, maka hakim akan lanjut ke mekanisme voting.
Jika voting imbang, suara ketua sidang pleno atau ketua MK akan jadi penentu.
Mahkamah Konstitusi Senin besok menggelar sidang pembacaan putusan sengketa hasil pemilu presiden.
Lalu bagaimana persiapan MK? Kita akan dengar laporan jurnalis Kompas TV Francisco Don Asiano.
Sisko, bagaimana besok mekanisme pembacaan putusannya? Apakah akan dibaca di waktu berbeda masing-masing permohonan?
Baik, selamat malam Friska dan juga saudara. Ini akan dibacakan secara bersamaan untuk permohonan yang akan nantinya disampaikan.
Dalam putusan sengketa PHPU Pilpres 2024. Tentunya ini yang memang dinantikan, rencananya kurang dari 24 jam lagi.
Belakang Friska dan juga saudara, ataupun juga pada pukul 9 pagi esok untuk pembacaan putusan tersebut.
Nah, cukup menarik hingga saat ini tadi juga ketika kami tanyakan awak media kepada jubir MK.
Bahwa RPH atau rapat pemusyawaratan hakim juga hingga saat ini masih berlangsung.
Itulah kemudian yang bisa kami kutip, dan bahkan memang ketika kami tanyakan secara lebih detail apa
Apakah yang kemudian proses yang saat ini masih sedang berjalan memang tidak dijelaskan secara detail.
Seperti itu, apakah ini sudah menghasilkan musyawarah mufakat atau bahkan harus berlanjut ke voting?
Atau harus berlanjut kepada yang paling akhirnya adalah keputusan dari Ketua Mahkamah Konstitusi sendiri.
Sehingga memang masih kami nantikan karena ini halnya adalah sifatnya secara tertutup seperti itu untuk rapat permusyawaratan hakim.
Kenapa secara tertutup? Bahkan juru bicara MK ini juga tidak bisa membeberkan atau mengetahui informasi lebih lanjut ya, Friska dan juga saudara, hal ini.
Ditujukan agar kemudian nantinya untuk hasil dari putusan tersebut tidak bocor ke publik.
Ataupun juga bocor melalui orang orang yang lain seperti itu.
Bahkan kalau tadi juga dijelaskan dari jubir MK ketika wawancara, bahkan untuk saat ini proses pengamanannya.
Baik dari luar gedung MK hingga ke dalam MK-nya, bahkan untuk di ruang pemusyawaratan hakim ataupun juga RPH tersebut.
Friska dan juga saudara, ini dijaga ketat dan juga dibatasi.
Oke, kita terhubung lagi. Silakan.
Ya, begitu juga untuk pengetatan sendiri, tidak hanya di dalam lingkungan Mahkamah Konstitusi saja, Friska dan juga saudara.
Namun di bagian luarnya juga akan diperketat.
Nah, kalau dari pihak kepolisian bahkan untuk akses masuknya juga sudah dijaga seperti itu oleh pihak kepolisian nantinya.
Setidaknya nanti untuk esok hari ada 3.600 personel kepolisian yang akan disiagakan untuk menjaga apabila kemudian ditemukan adanya eskalasi.
Rasa di sekitar kawasan Medan Merdeka. Nantinya untuk arus lalu lintas ataupun rekayasa lalu lintas ini akan berjalan secara situasional.
Melihat pada eskalasi kalau kita berkaca pada beberapa hari lalu juga terjadi unjuk rasa, ada penutupan jalan di Medan Merdeka Barat.
Baik, Francisco dan Asiano, sampai saat ini rapat permusyawaratan hakim untuk menentukan putusan esok hari masih berlangsung di Mahkamah Konstitusi.